Kita awali dengan informasi, Dewan Masjid Indonesia menerbitkan surat edaran mengenai pelaksanaan sholat Jumat bergelombang.
Berdasarkan nomor telepon seluler di masa transisi menuju era kenormalan baru atau new normal di tengah pandemi COVID-19.
Rekomendasi itu tertuang dalam surat edaran DMI nomor 105 tahun 2020 tertanggal 16 Juni 2020.
Gelombang pertama sholat Jumat berlangsung pukul 12 dan gelombang kedua pukul 13.
Apabila hari Jumat bertepatan dengan tanggal ganjil, maka jemaah yang memiliki nomor handphone ujungnya ganjil dapat sholat Jumat pada gelombang pertama.
Bagi yang memiliki nomor handphone ujungnya genap mendapat kesempatan sholat Jumat pada gelombang kedua sekitar pukul 13.